Seorang pria menjadi bulan-bulanan warga di Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Karena kepergok saat mencuri sepeda motor Rabu siang.
Pelaku kemudian diamankan petugas kepolisian dari amuk massa.
Dan membawanya ke kantor kepolisian.
Seorang pria nekat mencuri kendaraan bermotor milik warga.
Di pemukiman padat penduduk di Jalan Grand Hotel Lembang, Kabupaten Bandung Barat, Rabu siang.
Pemilik kendaraan yang mengetahui kendaraannya dibawa kabur.
Kemudian berteriak dan sempat terlibat baku hantam dengan pelaku.
Puluhan warga yang mendengar teriakan korban.
Kemudian langsung mengejar dan menghakimi pelaku hingga babak belur.
Beruntung petugas kepolisian dari Mapolsek Lembang.
Langsung meredam aksi main hakim sendiri tersebut.
Sendiri kayaknya, saya dari di rumah, cuman ada teriak-teriak gitu. Heeh. Heeh, terus motor keadaannya gimana, Pak? Di dalam kan, di gang rumah, di mobil itu. Heeh, terus? Cuman kan jalannya gini, jalannya gang sempit, jadi nggak bisa belok. Heeh. Terus ada perlawanan dari Bapak sendiri atau gimana? Oh iya, saya kejar, ya, saya pegang, pegang, dia memukul, lari. Heeh. Heeh. Ya udah.
Pencurian sepeda motor. Terus? Kemudian oleh masyarakat ditemukan.
Kemudian masyarakat langsung melakukan satu reaksi.
Karena ada perlawanan dari tersangka tersebut.
Kemudian si pelaku sudah kita amankan, kita bawa.
Dan juga barang bukti yang sempat diambil.
Ke kantor kepolisian.
Pelaku kini diamankan petugas kepolisian Polsek Lembang.
Termasuk barang bukti berupa sepeda motor milik korban.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas di kawasan wisata Lembang.
Sempat mengalami kemacetan.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.